Semua permasalahan bisa diselesaikan dengan cara baik-baik, ya toh? Iya. Ah, udah nggak pakai tenang-tenang ya, Pak ya. Langsung aja ngomong. Hei, Pak Rijal, selama boneka itu ada di sini.
Pasti ada yang punya nih. Misi, Bu. Aduh. Misi yo.
Akhirnya untung ada hansip yang bisa diandelin ya. Aduh, ya mau.
Liburan gak jadi deh gara-gara tuh hantu. Eh, tuh hantu boneka serem.
Siapa sih ini boneka? Ah, Nyusahin banget. Nyusahin aja.
Bang Dagdikdor. Hah? Pak Wicak. Pak Wicak, kenapa? Bang, maaf nih.
Ini kok boneka saya bisa ada sama Bang Dik?
Padahal boneka saya ini hilang. Saya lagi nyari-nyari ini. Bener hilang? Iya, Bang Dik. Jadi.
Begini Pak Wicak, kami bertiga selaku hansip dan keamanan lingkungan sini ingin menegaskan bahwa
Warga sudah terganggu dengan boneka ini dan boneka ini hidup. Makanya kami datang kemari untuk.
Mencari siapa yang punya boneka ini, Pak Wicak begitu.
Tuh lihat aja, ya kan? Iya juga sih.
Dik, saya mau bawa pulang. Silakan, Pak, silakan, Pak. Iya, makasih banyak ya, Pak. Iya, lagian ini saya juga penasaran nih.
Lagian buat apa?
Kalau memang betul itu bonekanya Pak Wicak.
Tapi ingat, Pak, ya, dirawat baik-baik.
Makasih yang Bang Dak, Bang Dik, Bang Dor.
Makasih banyak udah bantu nemuin boneka saya.
Kan jadi ringan kita tuh ya.
Nyusahin aja tuh boneka. Boneka lagi, aduh. Kedip-kedip. Boneka nengok.
Diam aja di sini.
Nggak boleh ke mana-mana.
Siapa itu ya?
Kayak ada yang lewat tapi mencurigakan.
Wah, jangan-jangan maling nih.
Mana tadi asa set gitu.
tapi kek seribu sembilan ratus tiga puluh dulu gitu
Seakan-akan saya tahu ada di sini.
Kembali aja lah.
Mudah-mudahan jangan sampai ada apa-apa. Mudah-mudahan nggak ada apa-apalah.
Apalagi kalau sampai ada boneka kayu.
Ah, mogok deh.
Aduh.
Can maju-maju can oge diselang.
Lahanna mana ya?
Pak RT itu harus bertindak.
Karena hantu boneka sudah meneror para warga.
Sudah menakut-nakuti sehingga warga resah.
Bukan begitu, betul?
Maksudnya bertindak gimana, Bu Messi?
Ih, Pak RT ini nggak peka deh.
Usir dong yang namanya Pak Wicak itu sama pertunjukannya dari kampung ini.
Soalnya udah ganggu, itu pasti boneka dia.
Oke, sabar, sabar.
Nanti saya akan mengusir Bapak Wicak dari kampung kita ini.
Tapi sabar ya, sabar.
Eh, jangan gitu.
Hei, sudah cukup kayaknya.
Eh, para warga, Pak Rete.
Saya teh nggak setuju kalau Pak Wicak diusir dari kampung sini cuma gara-gara isu hantu boneka.
Karena kita kan belum tahu pasti bener nggak itu ulahnya bonekanya Pak Wicak.
Jangan suka memfitnah.
Ya itu udah ganti.
Bu Ranti gimana sih?
Ini demi keamanan ketentraman kampung kita ini, Bu.
Kalau ibu menolak, berarti ibu sekongkol dong sama Pak Wicak.
Jangan terbawa emosi.
Percayakan sama saya, nanti saya akan coba berbicara baik-baik dengan Pak Wicak.
Pak RT, kalau Pak RT tidak mau bertindak, kami yang bertindak.
Gayanya sok kayak aktivis.
Aktivis huru hara.
Harus diamankan si Pawis.
Tolong langsung diamankan rumahnya Pak Wicak.
Dia lagi dikejar sama warga.
Ya udah secepatnya ya.
Nomor teleponnya Pak Hansip berapa ya?
Aduh, kan tadi Pak Rete udah nelpon.
Ada memorinya doang.
Di.
Aja.
Ini dia orangnya.
Tenang, tenang, tenang.
Ada apa ini rame-rame ke sini?
Semua permasalahan bisa diselesaikan dengan cara baik-baik.
Udah nggak pakai tenang-tenang ya, Pak ya.
Hei, Pak Rijal.
Selama boneka itu ada di sini, warga sini tidak tenang.
Kasih ke kita.
Pokoknya boneka itu harus keluar dari rumah Pak Isa.
Tenang, tenang, Pak.
Ini apa hubungannya sama boneka saya, Pak?
Kenapa boneka saya dibawa-bawa, Pak?
Kenapa juga boneka saya suruh keluar?
Ini ada apa sebenarnya, Pak?
kalau bapak nggak mau kulih

Kita bisa cari sendiri, Pak.
Sabar, sabar.
Semuanya ada jalan keluarnya, tenang. Udah, Pak, Pak. Ayo, Pak, buang, Pak. Buang, buang, Pak. Hancurin, Pak. Buang, Pak.
Iya.
Iya.
Iya.
Badannya.
So.
Aku
semuanya ada jalan keluarnya
iya namanya badannya